Oktober merupakan Hari Kesehatan Mental Sedunia dan pastinya adanya pandemi ini juga berdampak bagi kesehatan mental.
Dan kami telah merangkum beberapa pertanyaan dari warganet seputar COVID-19 dan kesehatan jiwa dalam segmen Tanya Dokter.
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Dr. Amy Nugroho yang merupakan psikiater dari National Hospital Surabaya.
Apa kabar, dokter?
Apa kabar, Dok?
Ya, puji Tuhan, baik.
Semoga selalu dalam keadaan sehat ya dok ya.
Dokter, ini sudah ada beberapa pertanyaan warganet yang kepo nih dok.
Tentang bagaimana caranya menjaga kesehatan jiwa di kala pandemi seperti saat ini.
Kita langsung bacakan pertanyaannya, dok.
Ini dia pertanyaan yang pertama.
Ada dari @feni Singgih ya.
Ini dia pertanyaannya.
Bagaimana tips untuk mencegah dan mengatasi burnout syndrome, terutama pada tenaga kesehatan dan profesi lain yang beban kerjanya ini meningkat selama pandemi?
Dan sebenarnya ada nggak sih dok tanda-tandanya kapan kira-kira kita membutuhkan pendampingan dari psikiater?
Terima kasih Feni atas pertanyaannya.
Jadi burnout syndrome itu sering kali didapatkan.
Kita mengalami beban kerja yang meningkat.
Ketika kita ingin menunjukkan bahwa kita mampu.
Kita ingin menunjukkan bahwa kita lebih bisa.
Maka kita akan menentukan standar yang tinggi.
Karena kita ingin mencapai standar itu.
Maka kita berusaha lebih keras.
Tanda-tandanya kalau kita sudah mengalami burnout adalah ketika kita sudah mulai mudah emosi.
Kemudian mulai standar hidupnya berubah.
Misalnya dulu memiliki value nilai bahwa setiap hari Sabtu Minggu saya akan ada waktu untuk keluarga.
Tetapi karena sekarang di tengah pandemi harus bekerja lebih keras.
Maka akhirnya Anda menjadi tidak ada waktu untuk keluarga di hari Sabtu dan Minggu.
Maka itu menunjukkan bahwa value Anda sudah mulai berubah.
Itu adalah tanda pertama dari burnout.
Ketika Anda sudah mulai marah, maka hati-hati.
Sulit tidur, depresi, cemas, dada berdebar-debar, atau mungkin Anda merasa selalu tergesa-gesa dan tidak punya waktu.
Bila Anda sudah merasa demikian, maka Anda perlu untuk ke psikiater.
Tanda-tandanya berarti itu tadi ya dok ya.
Jika mengalami gejala-gejala seperti tidak punya lagi waktu bersama dengan keluarga yang sebelumnya mungkin dianggap memiliki waktu tersebut.
Dan merasa selalu dalam desakan.
Itulah artinya Anda harus membutuhkan pendampingan dari psikiater.
Terima kasih, dokter.
Kita akan beralih ke pertanyaan selanjutnya.
Ini pertanyaan kedua dan tiga ini mirip-mirip nih dok.
Saya bacakan singkat pertanyaannya dari Sofyan.alsharif melalui Instagram CNN Indonesia TV.
Dokter, apakah terlalu lama memendam kesedihan dengan pura-pura bahagia itu dapat mengganggu kesehatan mental?
Ini mirip dengan pertanyaan selanjutnya.
Ini dia pertanyaan ketiga.
Kita tampilkan dulu.
Apa saja sih dok penyebab seseorang merasa sedih secara tiba-tiba atau tanpa sebab dan bagaimana kita mengatasinya?
Terima kasih atas pertanyaannya.
Jadi ketika kita merasa sedih tanpa sebab, bisa jadi itu merupakan gejala depresi mayor.
Depresi mayor bisa terjadi tanpa alasan, tanpa
maka seringkali orang berkata
Maka sering kali orang berkata,
Kamu lo nggak ada masalah.
Mengapa kok kamu sedih?
Padahal memang depresi bisa terjadi tanpa sebabnya.
Tiba-tiba Anda merasa sedih, mudah menangis, merasa bersalah, sulit tidur, merasa lebih baik mati, kemudian sulit untuk makan, dan menurunnya gangguan seksual.
Bisa jadi itu merupakan gejala dari depresi.
Ada juga yang namanya mass depression atau depresi di dalam.
nah itu seringkali terjadi
Nah, itu sering kali terjadi.
nah itu seringkali terjadi
Pada orang yang
Benar.
Jadi dia kelihatannya bahagia, kalau di kantor kelihatannya ketawa, tapi ketika dia pulang ke rumah dia menangis.
Dan dia ingin mati, ingin bunuh diri.
Nah, itu sering kali terjadi.
Jadi namanya depresi dalam topeng.
Itu semua berbahaya dan sebaiknya Anda konsultasi ke psikiater.
Berarti langkah awal sebelum mungkin berkonsultasi ke psikiater.
Yang bisa dilakukan untuk menenangkan biasanya, Dok, jika terjadi kondisi seperti itu?
Yang paling pertama adalah belajar untuk mengungkapkan perasaan Anda.
Coba cari teman terdekat Anda, kemudian ceritakan masalah Anda.
Kalau Anda merasa kesepian, tidak memiliki teman, Anda bisa mencoba cara yang kedua adalah dengan menulis diari.
Yang pertama adalah tuliskan apa perasaan Anda.
Jadi saya merasa sedih atau saya merasa marah.
Apa penyebab dari perasaan Anda.
Dengan begitu Anda akan berusaha mengenali apa penyebab dari Anda merasa sedih.
Kemudian yang ketiga adalah Anda ingin apa?
Apa yang dapat Anda lakukan untuk bisa membuat Anda menjadi bahagia?
Tulislah itu dengan kalimat positif.
Maka itu akan membantu Anda untuk menjadi positif.
Kemudian cara yang ketiga yang bisa Anda lakukan adalah dengan cara meditasi atau hipnoterapi.
Jadi ketika Anda di rumah, dengarkan musik relaksasi, pejamkan mata, dan sugesti kata-kata positif.
Sadari nafas Anda.
Setiap kali Anda bernafas dan membuang nafas, nikmatilah itu.
Karena sering kali yang membuat kita stres karena kita mengkhawatirkan masa depan dan menyesali masa lalu.
Sehingga kita tidak memiliki hari ini untuk kita jalani.
Jadi hiduplah untuk hari ini.
Hiduplah untuk hari ini, tapi juga mempersiapkan masa depan.
Tapi harus lebih difikirkan hari ini ya dok ya.
Baik, dokter, ini sepertinya agak mirip-mirip juga dengan pertanyaan selanjutnya yang diajukan melalui Twitter ini.
Oleh warganet yang kepo tentang COVID-19 dan juga kesehatan jiwa ini, dok.
Dia bertanya, sebenarnya ini curhat ya dok ya.
Jadi usaha dagangnya ini kena imbas.
Padahal sedang berkeinginan bisa pengen.
Bisa cepat punya rumah gitu kan.
Jadinya dari pikiran ini kemudian menjalar ke kondisi tubuh.
Kesehatan fisiknya juga jadi terganggu gitu, Dok.
Ini bagaimana kemudian caranya untuk mengelola stres nih, Dok?
Di tengah pandemi ini memang kita harus menurunkan standar kita.
Kalau kita memiliki target yang tinggi.
Namun ternyata realita tidak sesuai dengan target harapan tersebut.
Coba turunkan.
Target standar Anda.
Jangan berpikir untuk hari ini harus punya rumah.
Tapi coba berpikir, oke, saya saat ini akan fokus di bertahan hidup dulu.
Dan bagaimana pekerjaan saya bisa survive.
Mungkin untuk punya rumah bisa diundur untuk waktu selanjutnya.
Nah, bila Anda sudah sampai mengalami keluhan di tubuh,
Maka itu bisa jadi merupakan depresi dengan gejala somatik.
Biasanya disebabkan dari pikiran.
Dan juga orang yang sering sakit kepala.
Bisa jadi disebabkan karena stres.
Oleh sebab itu, makanya Anda harus berkonsultasi lebih lanjut.
Mengelola stres dengan mengelola ekspektasi juga ya dokter.
Terima kasih banyak Dokter Amy sudah berbagi bersama kami.
Sore hari ini di CNN Indonesia News Update.
Sehat selalu ya dokter.